Jelang dibukanya kembali Taman Marga Satwa Ragunan pada tanggal 20 Juni 2020, protokol kesehatan
Sudah disiapkan mulai dari pintu masuk. Jadi nanti para penumpang yang berada di dalam kendaraan
Mobil atau motor sudah dicek suhu tubuhnya, kemudian diarahkan berdasarkan jalur atau alur.
Masing-masing. Nah, kalau pejalan kaki nih seperti saya, dicek suhu tubuhnya sebelum memasuki loket.
Karcis. Izin ya, Mbak. 35,5, silakan. 35,5 artinya saya aman untuk masuk ke dalam. Nah, sebelum masuk ke loket karcis,
Pengunjung juga diwajibkan untuk menggunakan hand sanitizer. Nah, sudah bersih. Setelah itu kita akan
Memverifikasi karcis untuk bisa masuk ke dalam Ragunan. Nah, untuk memverifikasinya kali ini memang
Metodenya sedikit berbeda karena menggunakan online yang bisa dilihat di website.
Ataupun media sosial Ragunan. Nah, verifikasi atau pendaftaran tiket nanti sudah ada seperti ini. Untuk
Kembali mentaati protokol kesehatan, di mana di sini disediakan bisa dilihat adanya tempat cuci tangan.
Jadi sebelum masuk harus kembali mencuci tangan. Tapi sebelum masuk ke dalam bisa dilihat di sini.
Sudah dipasang tanda-tanda pembatas jaga jarak yang nantinya harus ditaati.
Oleh para pengunjung. Hal ini dilakukan untuk menghindari adanya kerumunan. Nah, setelah itu
Sebelum kita mentap karcis yang telah diverifikasi, disediakan namanya karpet disinfektan untuk
Memastikan para pengunjung benar-benar steril dari tangan sampai ke telapak sepatu seperti ini.
Setelah melewati karpet disinfektan, selanjutnya adalah kita akan melakukan tap mandiri. Nah, memang
Untuk pembukaan fase pertama ini.
Pembatasan pengunjung dilakukan 1.000 pengunjung setiap harinya, yaitu pada hari Selasa hingga Minggu.
Sedangkan Senin sendiri diliburkan bagi satwa. Sementara itu untuk jam operasional hanya pada
Pukul 8 hingga pukul 1 siang. Sementara itu memang ada kriteria pengunjung yang tidak diperbolehkan.
Sementara untuk mengunjungi Ragunan yaitu anak-anak berusia 0 hingga 9 tahun, kemudian ibu hamil, orang
Dewasa di atas 60 tahun dan juga pengunjung yang memiliki penyakit bawaan seperti diabetes dan juga jantung.
Selain itu juga untuk pintu masuk dibatasi, yaitu hanya di pintu utara dan juga pintu barat saja.
Dan kedisiplinan dari para pengunjung mentaati protokol kesehatan menjadi kunci keberhasilan kenormalan baru ini.
Rifana Yantaka, Hadian Dena, Jakarta.